Kalau nggak keberatan, boleh dong kalau Om Gino tuh minta cium dikit aja.
Jangan, Mas Gino. Saya masih Pak Marwan. Paraman, Paramin, perawan gitu apa?
Dikit doang ya. Saya jangan.
Kamu lele aja nggak mau kerja. Kerjakan semuanya. Ya, nggak mau. Dasar kamu malas ya. Ayo. Aduh, ampun, ampun, ampun.
Ini meski kata pembantu, ini ada waktunya kerja.
Ada waktunya istirahat. Gimana sih lo? Kalau begini bertentangan nih sama undang-undang.
Ketenagakerjaan Pembantu Indonesia. Monyong banget lo.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wahai saudara-saudaraku seperjuangan, kali ini kita mengadakan acara rutin arisan untuk
Para pembantu yang sekarang diadain di rumah Poela. Tapi buat minggu depan di rumah lu, Pe.
Gimana? Iya.
udah ke tembak
Dateng ya.

Baju gue yang kucel udah lu setrika belum? Tapi siapa mana Mama Ella? Spokat.
Juleha mana sepatu, sepatu? Dua-duanya pada nagih kan, berikut gua kan?
Lagi kan? Tenang, tenang, tenang. Menurut KUHP, Kitab Utama Hukum Pembantu dan ketentuan-ketentuan hak-hak.
Pembantu. Pada jam saat ini, calling jam kerja saya sudah habis. Jadi, saya tidak akan melaksanakan apa.
Yang kau perintahkan. Betul kan? Enak aja lu ngomong seenak perut lu. Eh, lah. Di sini di rumah.
Gua kagak ada yang namanya aturan begituan. Gak ada itu, gak ada itu, gak ada itu. Enak aja lu. Cukup, Mak. Apa? Kalau sabar, biar saya bicara dulu.
Jadi kalau emak macam-macam, emak bisa dipenjara nanti.
Eh, ini rumah gua. Kok malah gue yang dihukum? Enak aja, pergi, pergi.
Menurut Undang-Undang KUHP.
Kamar majikan harus sama dengan kamar pembantu.
Mulai saat ini.
Saya kudu pindah kemari.
Heh, asal lu tahu aja, gua kagak setuju.
Minggir. Bodoh amat. Itu kan udah peraturan.
Hah? Udah perjanjian, nggak bisa. Hah?
Minggir, minggir nih, comberan aja.
Masa gua mesti tidur di sini?
Masa gua tidur di kamar pembokat sih ya?
Banyak nyamuk lagi.
Bujuk buset dah.
Emang di sini banyak nyamuk.
Tenang aja, nyamuk kan bukan saudara lu.
Apaan sih bukannya ngebelain.
Bini lu mah.
Bener, mah, banyak nyamuknya.
Sebel.
Bagaimana sih nyamuk nih, lo lihat nih.
Waduh, waduh. Kena lu, kena lu, kena be. Nyamuknya gede banget, be. Ah, dia nih.
Gede. Wah, gila, gede banget.

Ternyata enak juga ya jadi nyonya besar.
Ngapa kagak dari dulu aja?
Ya elah diriin partai.
Akhirnya sukses juga.
Bang Ipan, masuk aja ngapa?
Jendelanya kan kagak dikunci.
Bang Ipan diundang kemari.
Ini ngadain acara.
Karaokean, nyanyi-nyanyian, Bang.
Ya udah abang tunggu situ. Ella mau ngambil makanan kecil.
Ya.
enak banget ya
Mending gue nemenin si Ella.
Gua ngedemenin gajah bengkak.
Sono lagi dinyamukin. Jadi
Siapa lo? Nama saya Ipe. Saya babu tetangga sebelah.
Mas Gino. Ujuk, busrak dah. Kalau begitu beneran nih, gimana kalau kita temenan sama Bang Gino?
Boleh-boleh aja. Aduh, itu yang namanya pucuk dicinta ulam.
Boleh dong kalau Om Gino tuh minta cium dikit aja.
Paramin, perawan gitu apa?
Buru-buru. Tidak, Pak Gino. Tidak.
Ya Allah, Be, lu bener-bener.
Selingkuh di rumah kita, lupa.
Tadi nyari obat nyamuk.
Ah, punya laki begitu amat ya.
Bobokan juga gila.
Sangat sedih.
Mengapa ini harus terjadi?
Hatiku sangat sedih.
Pokat, unjuk gigi.
Gimana sih lu, Be?
Dulu kan janji lu sehidup semati.
Nah, sekarang gua begini lu malah cuek aja sama gua, Be.
Mendingan gue begini mah bunuh diri aja, Be.
Buntel, buntel yang kentut.
Eh, lu turun nggak lo? Lu turun nggak lo?
Ih, Babe.
Ya Allah, demen banget sih nasi genteng, ya Allah.
Ah, menor apa?